Polisi mendatangi dan menggerebek sebuah kamar kos di Ponorogo, Jawa Timur, Rabu sore.
Kamar kos tersebut dicurigai digunakan untuk hal-hal tidak terpuji.
Saat penggerebekan, polisi mendapati pasangan pelajar yang masih di bawah umur.
Setelah dilakukan penyelidikan, kamar kos tersebut disewa seseorang berinisial JP, warga Siman Ponorogo.
Pria yang sehari-hari berprofesi sebagai penjual kebab ini.
Sejak satu bulan lalu menyewakan kamar kos dan kemudian menyewakan lagi kepada pasangan yang tengah dimabuk asmara.
Di hadapan polisi, JP mengaku sudah menyewakan kamar kosnya ke beberapa orang selama sebulan terakhir.
Kamu itu kali yang nyewa tadi anak di bawah umur itu tahu nggak? Enggak tahu, Mas. Terus kok tetap kamu sewakan kenapa? Dulunya sih sempat nyewain, terus yang hal kemarin itu di luar apa ya, di luar keinginan. Sebenarnya udah mau stop, cumannya dia udah datang di sini.
Penggerebekan ini dilakukan polisi bersama warga dan perangkat desa karena warga kesal dengan pemilik kos yang acuh ketika diingatkan.
Untuk mempromosikan kamar kos yang ia huni, JP sengaja memasang di status media sosialnya.
Dari situ memang kita masih perlu melakukan pendalaman apakah ini ada indikasi terkait dengan.
Terkait pencabulan.
Menyediakan tempat untuk atau untuk mempermudahnya perbuatan cabul.
Untuk kepentingan penyidikan, penghuni kos masih dimintai keterangan di Satreskrim Polres Ponorogo.
Catur Priambodo, Ponorogo, Jawa Timur.